Jadi kesimpulannya, saya keterima kerja di sini apa enggak nih?
Kalau enggak, saya mau ngelamar di toko sebelah aja dah.
Sejak pertama kali rilis, Cek Toko Sebelah garapan Ernest Prakasa.
Meraih 2 juta penonton dalam kurun waktu 19 hari.
Bertabur komika dan YouTuber ternama.
Cek Toko Sebelah sukses menyentuh hati penonton.
Menawarkan komedi konstan yang menghibur sepanjang film.
Tapi sebenarnya nggak sesederhana itu juga sih.
Bahwa elemennya kan banyak ya.
Pada dasarnya sih menurut aku ya story-nya gitu, ceritanya seperti apa.
Lantas para stand up comedy ini menjadi elemen pendukung yang krusial memang.
Apalagi dalam sebuah film komedi aku aja butuh 20 orang komik.
Waktu di Ngenes tuh malah lebih, 21 atau 22 orang komika gitu.
Untuk mengimbangi porsi drama dan komedi ini.
Jadi kalau misalnya dibilang itu menjadi penyebab orang datang ke bioskop.
Rasanya sih tidak terlalu.
Tapi apakah itu menjadi penyebab orang keluar dari bioskop?
Dengan perasaan happy dan senang, iya.
Nih, ntar sini sini ada paus nih.
Nah, sebelah sini ada lumba-lumba. Ini
Allah, di laut mana ada sapu-sapu?
Melibatkan komika yang memiliki basis penggemar besar.
Sebagai aktornya tidak serta-merta menjamin kesuksesan sebuah film.
Jadi menurut saya menempatkan stand up comedian juga harus dalam proporsi yang tepat.
Jadi ini memang butuh kejelian.
Jadi menurut saya Ernest sebagai seorang penulis skenario.
Ernest sebagai seorang sutradara.
Walaupun dia menjadi pemain juga.
Ernest coba lihat, dia sebagai stand up comedian nggak melucu.
Nah, jadi ini memang sebetulnya formulanya yang tepat.
Proyek gede itu biasanya awal-awalnya memang seperti ini, Di.
Dirilis dalam waktu berdekatan.
Film Hangout besutan Raditya Dika.
Mengusung genre thriller komedi juga tak kalah sukses.
Capaian tersebut membuat Raditya Dika dan Prilly Latuconsina menuntaskan nazar.
Prilly yang fobia kucing.
Dan Raditya yang tidak tahan pedas.
Harus makan mie pedas.
Kepopuleran video yang diunggah ke YouTube ini turut mendongkrak promosi film tersebut.
Terbukti, Hangout kini memimpin dengan raihan 2,5 juta penonton.
Kombinasi berbagai faktor turut mendongkrak kesuksesan dua film komedi ini.
Tak hanya alur cerita yang menghibur.
Tapi juga memberikan inspirasi bagi siapa saja penontonnya.
Sehingga dengan sendirinya orang akan berbondong-bondong ke bioskop untuk menonton film tersebut.
Gria Putri, Jakarta.